Selasa 12 Mei merupakan hari terakhir penerapan pembatasan sosial berskala besar tahap kedua di wilayah Kota Bekasi, Jawa Barat.
Meski kasus penyebaran COVID-19 di Bekasi menurun, Wali Kota Bekasi menegaskan akan memperpanjang PSBB untuk ketiga kalinya.
Hal ini dinyatakan oleh Wali Kota Bekasi, Rahmat Effendi, saat ditemui di posko penanganan COVID-19.
Ia menyatakan, perpanjangan PSBB di Bekasi akan mengikuti pemerintah Provinsi DKI Jakarta, minimal penerapannya sama dengan DKI.
Wali Kota Bekasi mengimbau masyarakat agar terus tertib dan taat menjalankan protokol kesehatan dalam pelaksanaan PSBB.
Yakni menjaga jarak, tidak bepergian jika tidak mendesak, selalu menggunakan masker, dan hidup bersih.
Tanggal 10 kemarin itu terjadi pelandaian.
Tetapi kan DKI masih sedang.
Jawa Barat masih, jangan sampai nanti begitu kita langsung pengurangan-pengurangan itu atau relaksasi itu.
Ya, terjadi kickback balik ya terhadap intensitas orang masuk kembali sehingga menimbulkan dua kali persoalan.
Kalau nanti DKI masih belum selesai, Bodebek nggak mungkin selesai.
Jadi Bodebek ini pasti sama dengan DKI.
Jadi nggak bisa satu-satu, ini harus sama-sama.
Berlawanan dengan Jawa Barat yang sebagian kotanya telah menerapkan PSBB lebih dari satu tahap.
Bali merupakan salah satu provinsi yang tak menerapkan PSBB.
Bali mengedepankan kebijakan operasional yang melibatkan seluruh elemen dan tokoh adat masyarakat.
Dengan dibentuknya gugus tugas tingkat desa adat.
Hal ini disampaikan Gubernur Bali, Iwayan Koster.
Seusai rapat terbatas secara virtual tentang evaluasi pelaksanaan PSBB pada Selasa siang.
Meski tak menerapkan PSBB, ia mengklaim bisa menekan laju pertumbuhan kasus.
Positif terkonfirmasi dan tak ada penambahan kasus kematian.
Jadi leadingnya di wilayah desa adat ini adalah desa adat itu sendiri.
Karena desa adat memiliki satu kearifan lokal dengan hukum adatnya.
Yang bisa mengikat lebih kuat masyarakatnya di wilayah desa adat masing-masing yang ada di Provinsi Bali.
Dan di Provinsi Bali itu ada 1.493 desa adat.
Pasien positif di Bali sebagian besar adalah pekerja migran dan anak buah kapal pesiar.
Wayan mengatakan sekitar 15.000 ABK yang kembali ke Bali mayoritas positif.
Dan menularkan ke lingkungan sekitar.
Mereka yang positif kemudian dikarantina di rumah sakit.
Menurut Wayan, ada penambahan kasus positif 7 orang per hari.